Dalam sidang lanjutan hari ini, hakim mencecar terdakwa Putri Candrawati.
Alasan dirinya tidak melakukan visum setelah mengaku mendapatkan kekerasan seksual dari almarhum Yosua.
Hakim ketua bahkan menyinggung mengenai latar belakang pendidikan Putri di kedokteran dan keluarga yang taat menerapkan protokol kesehatan ketat.
Melihat bahwa saudara mempunyai standar protokol kesehatan yang sangat tinggi.
Tapi berkebalikan dengan peristiwa di Magelang itu.
Kenapa saudara tidak pernah pergi ke dokter atau paling tidak memeriksakan diri?
Yang mulia, sebenarnya setelah kejadian, saya itu hanya bisa diam dan tidak bisa berkata apa-apa.
Karena saya bingung dan saya malu dengan apa yang terjadi pada saya.
Dan saya tidak tahu harus bagaimana sebenarnya.
Waktu itu pun ada psikolog, tapi saya juga tidak berani untuk menceritakannya.
Karena bagi saya ini adalah aib.
Yang membuat malu. Yang mulia, sebagai korban kekerasan seksual.
Tidaklah mudah untuk menyampaikan, bahkan kepada suami saya sendiri saja.
Sebenarnya malu.
Karena saya tidak tahu apakah saya, bila saya mengutarakan peristiwa tersebut.
Suami saya akan mencintai saya dan mau menerima saya kembali.